Lihat surat-suratnya. Saya langgar apa ya, Pak ya? Mampus! Anda sudah melanggar lampu merah. Waduh, saya mau ditilang, Pak. Ya, betul. Silakan. Duh, Jangan ya, Pak. Keluarkan.
Nanti uang makan saya dikurangin sama ibu saya, Pak, kalau ditilang. Saya tidak mau tahu alasan. Silakan keluarkan surat-surat Anda. Aduh, jangan dong, Pak. Jangan, Pak, jangan. Nggak mau, Pak. Aduh.
Oh, kita jadi nggak bisa pacaran di rumah, jadi pacaran di sini.
Gak apa-apa kok Bebep. Kalau aku sih di mana pun tempatnya asalkan kita berdua.
Di kuburan pun jadi.
Iko di kuburan sih, kamu tuh gak ada romantis-romantisnya ya? Aku. Oh, Mas Haji, ame temen pakai berantem segala.

Kita nggak usah cari masalah. Apalagi sama teman sendiri.
Kan sekarang kita lagi ada masalah di luar.
Jadi kalian semua harus hati-hati.
Dan gue udah taruhan sama gurunya Rio.
Dan kalau misalnya gue menang di kejuaraan itu.
Dia berjanji kalau dia gak bakalan ganggu geng kita lagi.
Pengen ikut kejuaraan tarung bebas?
Iya, Be. Haikal juga ikut kok.
Eh, lo denger
Si Boy sama si Haikal pengen ikut kejuaraan tarung.
Lu mesti dukung semuanya.
Lu kan temen-temennya.
Pasti itu, Boy, pasti didukung.
Nah begitu dong.
Jangan lu ribut lu main lu pada.
Udah Be, kalau gitu saya pamit dulu ya, Be.
Ada urusan, Be.
Cabut dulu ya.
Gue mau ketemu sama lo sekarang, Mon. Penting.
Lo ngapain mukul murid-murid gue lagi?
Dan lo ngapain bawa pecundang ini?
Bang, gue ajak Mondi ke sini biar abang percaya sama gue.
Kalau Rio yang mulai cari masalah sama kita.
Cerita sebenarnya sih, Mondi itu digebukin sama geng Rio.
Dan kebetulan geng warrior lewat dan mereka bantuin Mondi.
Dan di situlah jadi keributan.
jangan ngurin dia sensei
Terserah abang mau percaya atau enggak.
Tapi asal abang tahu, kalau gue gak suka bohong.
Sok baik lo.
Udah jelas-jelas lu bohong.
Gak tau malu lu ya.
Lu jelas-jelas sama teman-teman lu udah pukulin gue.
Lo jangan pernah nyerang Mondi maupun Boy dan anak Warrior lagi.
Gue udah bikin kesepakatan sama Boy.
Kalau gue akan ada pertarungan bebas sama dia nanti di kejuaraan.
Ngerti? Ngerti, Sensei.
Lo yakin bakal lawan senseinya Rio di pertandingan bebas nanti?
Harus gue akuin emang.
Skill bela diri dia tuh di atas kita.
Iya, gue tau, Mon.
Gue sih cuma berusaha ngelindungin teman-teman gue aja.
Dari guru karatenya Rio.
Dan gue yakin banget.
Kalau guru karatenya Rio itu benci sama geng motor.
Karena dikomporin sama Rio.
Dan gak semua geng motor itu tuh jelek.
Kalau aja nggak ada duri dalam daging kayak Rio.
Serigala pasti gak bakal jelek namanya.
Yaudahlah, gue balik ya. Udah sore.
Mulai dari sekarang lo harus latihan.
Karena lawan lo bukan orang sembarangan.
Tahu alasan. Silakan keluarkan surat-surat Anda.
Iko di kuburan sih kamu tuh gak ada romantis-romantisnya ya?
Aku nggak mau.
Ya itu kan cuma ibarat kata.
Kalau kamu gak mau pacaran di kuburan juga gak apa-apa.
Arisan telat, Pak.
Jalannya cepetan dikit ah.
Iya, wassalam itu si Meli.
Di bawah pohon ngapain tuh?
Sama anak dekil pula.
Pak, Pak, Pak.
Pak, stop, Pak.
Itu kan mobilnya Mama.
Tuh yang hitam.
Yang buluk-buluk dikit.
Eh, mana itu si Dekil?
Dekil.
Jangan banyak.
Ini deh ya, tadi Mama lihat dia ada di sini.
Sekarang ngumpet di belakang tuh kayak semut.